Selamat pagi, Ibu Destry Damayanti. Kami izin untuk memulai acara, Ibu. Iya, silakan, silakan. Iya, terima
Kasih, Ibu. Baik. Yang terhormat pimpinan dan anggota Komisi 11 DPR RI. Yang terhormat Deputi Gubernur Senior
Bank Indonesia, Ibu Destry Damayanti. Deputi Gubernur Bank Indonesia, Bapak Dodi Budi Waluyo.
Pimpinan di lingkungan kerja Bank Indonesia, pimpinan Perbankan Nasional, pengamat ekonomi.
Rekan-rekan media, serta seluruh tamu undangan yang berbahagia. Assalamualaikum warahmatullahi
Wabarakatuh. Salam sejahtera untuk kita semua. Om Swastiastu, Namo Buddhaya, salam kebajikan, salam.
Selamat pagi dan selamat datang kami ucapkan di acara Live Report, pengambilan sumpah dan
Pelantikan Bapak Doni Primanto Juwono sebagai Deputi Gubernur Bank Indonesia. Bapak Ibu hadirin.
Yang berbahagia, sesaat lagi kita bersama-sama akan menyaksikan prosesi sakral pengambilan.
Sumpah jabatan Bapak Doni Primanto Juwono. Acara akan segera dimulai pada pukul 10.
WIB. Baik, kami ucapkan terima kasih kepada Bapak dan Ibu yang telah hadir pada pagi yang berbahagia.
Ini segera kita saksikan bersama acara live pengambilan sumpah Bapak Doni Primanto Juwono.
Yang Mulia Ketua Mahkamah Agung Republik.
Indonesia dimulai. Pembacaan.
Keputusan Presiden Republik Indonesia oleh Direktur. Oke, kita jaring, kita jaring.

Acara sumpah jabatan kepada pejabat.
Penandatanganan selesai, dimohon kembali ke tempat.
Kepada istri pejabat yang baru mengucapkan sumpahnya, dimohon mengambil tempat.
Pemberian ucapan selamat didahului oleh Yang Mulia Ketua Mahkamah Agung.
Yang terhormat Gubernur Bank Indonesia.
Ketua Dewan Komisioner OJK.
Yang Mulia Wakil Ketua Mahkamah Agung Bidang Non-Yudisial.
Yang terhormat Ketua Dewan Komisioner LPS.
Anggota Dewan Gubernur Bank Indonesia.
Dan diikuti oleh para undangan lainnya.
dan diikuti oleh para undangan lainnya